Polisi, petugas BPBD Kota Surabaya dan komunitas pecinta kucing.
Mendatangi sebuah ruko 4 lantai di kompleks ruko Puncak Bukit Golf Surabaya.
Di sini petugas menemukan ratusan kucing dan anjing dalam kondisi mengenaskan.
Mereka terkurung di dalam ruangan ruko yang berbau busuk.
Karena kotoran dan kencing hewan-hewan ini menumpuk tak terurus.
Menurut Michelle, pemilik ruko, penyewa ruko yang merupakan pemilik ratusan kucing dan anjing ini.
Diketahui bernama Esther.
Ia diduga telah menelantarkan kucing dan anjing di dalam ruko sejak 17 Mei atau 6 hari lalu.
Ratusan kucing dan anjing ini ditinggal pergi begitu saja dan tidak diberi makan.
Penelantaran ini diketahui saat pemilik ruko datang untuk menagih uang sewa ruko.
Yang telah berbulan-bulan mengalami penunggakan.
Dulu rencana tempat ini mau dipakai untuk jualan makanan.

Nah, jadi dia ini kurang lebih.
Dari tanggal

Sudah bilang harap segera diambil.
Tapi ternyata tidak diambil sampai sekarang.
Akhirnya orang saya sih yang ngasih makan setiap hari.
Jika dalam 3 hari pemilik hewan tidak bisa dihubungi,
Ratusan kucing dan anjing ini akan dilepas adopsi dan sisanya akan ditempatkan di shelter.
Warga yang mau adopsi bisa menghubungi dengan Pak Novi.
Kurang lebih dikasih waktu 3 hari.
Setelah koordinasi dengan pemilik ruko.
Nanti kalau tidak ada yang mengambil atau terakhir jumlahnya berapa.
Nanti akan diambil oleh pihak shelter dari Jakarta.
Hingga Senin sore, pemilik ratusan kucing dan anjing.
Selaku penyewa ruko ini tidak bisa dihubungi oleh pemilik ruko.
Dan masih belum diketahui keberadaannya.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.